Rombongan Komisi 4 DPR RI bersama Kementerian Kelautan dan Perikanan Jumat pagi melakukan sidak ke beberapa pulau hasil reklamasi di Teluk Jakarta.
Dari hasil sidak, pembangunan Pulau C dihentikan total, sedang pembangunan di Pulau D dihentikan sementara.
Berangkat dari Pelabuhan Nizam Zahman, Penjaringan Jakarta Utara, rombongan Komisi 4 DPR dan Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Meninjau sejumlah pulau reklamasi di perairan Teluk Jakarta.
Dalam sidak ini yang anggota dewan memastikan tidak ada aktivitas pembangunan di Pulau C, D, E, dan G.
Wakil Ketua Komisi 4 DPR Herman Khairon memuji sikap Kementerian Kelautan dan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Yang tegas terhadap proyek reklamasi.
Terkait menangnya gugatan nelayan atas reklamasi Pulau F, K, dan I.
Herman mengaku hal ini sesuai dengan semangat DPR.
Hajat hidup nelayan.